Satu kali lagi ya.
Kalau ibu lihat memang kalian berjodoh ya.
Aku juga kayaknya harus permisi.
Soalnya takutnya nanti orang.
Kenapa wajah kamu jadi seperti itu?
Kamu nggak usah khawatir ya.
Kamu tetap anak papa.
Dan kepada Amira.
Bagaimanapun papa ke dia itu.
Tidak ada hubungannya.
Segala-galanya buat Papa.
Apa selamanya Utari
Gak akan memaafkan aku.
Dan mengakui aku lagi sebagai suaminya.
Aku juga nggak bisa kembali sama Amira.
Aku kehilangan keluarga yang aku sayang.
Aku ngerti Utari pasti sakit hati.
Aku sayang mereka.
Dan masih ingin bersama-sama mereka.
Kenapa sekarang semua jadi aneh begini?
Kamu istri aku.
Kenapa Amira sekarang kelihatan begitu akrab sama Prabu Wijaya?
Apa yang bisa bikin mereka dekat dan akrab begitu?
Kenapa Wisnu bilang Zahira anakku?
Kenapa dia bilang?
Anakku itu adalah Zahira.
Kenapa semua jadi membingungkan seperti ini?
Enggak, masa bikin gini aja repot.
Ini ibu semua loh yang bikin.
Enggak apa-apa, Bu.
Ibu bukain ya.
makan aja man
Iya, pelan-pelan, Bu. Pelan.
Kok ada dia?
Ini kan udah malam.
Ini loh Mas Wisnu.
Tadi Arman ke sini nganterin Amira.
Jadi ya saya suruh aja minum teh sama makan kue.
Man, kamu kalau misalnya mau ketemu sama Amira,
nggak usah sungkan sungkan ya
Datang aja ke sini.
Ibu seneng kok kalau kamu main di sini.
Malam-malam ngelantur begitu.
Ini udah malam.
Amira itu nggak boleh terima tamu laki-laki.
Loh, Mas Wisnu ini gimana sih?
Ini kan Arman, bukan orang lain.
Ya, tapi kan dia laki-laki.
Ya, tapi kan dia udah berjodoh, Mas.
Utari, kamu itu ngomong apa sih? Malam.

Nggak pantas. Loh, Mas Wisnu ini gimana?
Gimana sih? Ini kan Arman, bukan orang lain. Ya tapi kan dia
Apa bedanya? Ya, tapi kan dia udah berjodoh.
Ya, siapa tahu kalian berjodoh.
Kalau ibu berharap seperti itu.
Ya ibu kamu lah itu.
Sama ibu-ibu yang lain.
Kalian nggak usah kaget.
Satu kali lagi ya.
Kalau ibu lihat memang kalian berjodoh ya.
Aku juga kayaknya harus permisi.
Soalnya takutnya nanti orang rumah pada cariin.
Terima kasih ya.
Kalau kamu main sini.
Mau ketemu Amira.
Jangan sungkan-sungkan.
Ya, aku duluan.
Terima kasih ya.
Eh, mau bawa lagi?
Enggak, cukup, cukup.
Ini buat kamu, bawa lagi ya. Ya.
Sering-sering main sini ya, Man ya.
Aku permisi ya.
Makasih ya.
Makasih, Arman.
Arman itu anak yang baik loh.
Kenapa sih Amira itu emang gak peka banget ya?
Emangnya aku kurang jelas apa ya?
Nunjukin kalau aku perhatian sama dia.
Dia malah deket-deket sama supirnya Zahira lagi.
Aku kalah saing sama supir Zaira.
Selera juga aneh.
Tapi berarti aku yang aneh dong ya.
Suka sama cewek yang seleranya aneh gitu.
Wah gawat, aku harus pergi dari sini.
Jalan, Pak.
Papa kok ada di sini sih, Pak? Bukannya Papa
Rizky, kok ketemu di sini ya?
Iya, Papa kepaksa balik lagi ke sini karena ada dokumen harus Papa urus.
Dan dokumen itu sangat ditunggu, Rizky.
Jadi Papa buru-buru takut ketinggalan pesawat ke Singapura lagi.
Mama baik-baik aja.
Pak, buru-buru ya.
Pak, enggak, jangan, Pak.
Apa kamu bilang? Iksan datang kemari.
Maksud kamu, ayahnya laki-laki yang bernama Rizky itu datang kemari?
Mas Wisnu, sebenarnya selama ini saya berbohong, Mas.
Mas, sewaktu kita membongkar makam,
Tanpa sengaja saya ketemu dengan Mas Iksan.
Saya kejar dia, Mas.
Saya paksa dia untuk mengingat aku.
Tapi sama sekali dia nggak inget apa-apa.
Dia nggak inget aku, dia inget Amira, Mas.
Dan Mas Iksan menyebut Aini, Mas.
Iksan menyebut Aini.